Seberapa perlu publik harus mendengarkan penjelasan dari winter is coming tadi?
Metafor itu harus kemudian di break.
Ingin dia sampaikan begini.
Pertama, Dia sampaikan bahwa apa yang dia sampaikan dalam forum internasional itu juga bisa nyambung. Narasi yang lebih kompleks.
Relevan dengan kondisi kita sekarang.
Artinya dia menyampaikan yang disampaikan di sana itu.
Ternyata di kita juga dalam banyak contoh yang lain tuh banyak.
Substansinya apa? Jangan serakah.
Keserakahan tidak pernah bermuara pada kesejahteraan.
Dan itu dalam kehidupannya dia lakukan.
Anaknya tidak minta proyek.
Anaknya tidak minta kesempatan-kesempatan dan sebagainya.
Jadi apa yang tidak.
Dia tidak cuma bicara.
Tapi mengerjakan, melakukan apa yang dia katakan.
Gini ya, saudara.
Adian itu akhirnya jadi sama kayak Jokowi itu.
Jadi mengkonkretkan sesuatu yang seharusnya ditinggalkan pada dataran abstrak. Kalau saya Tunggu, tunggu, tunggu.
Kalau saya seperti Jokowi, saya senang.
Daripada bung seperti Prabowo.
You senang seperti Jokowi itu.
Dia baik, dia cerdas, dia pintar, dia lembut hati.
Daripada bung seperti Prabowo.
Menganggap orang lain bodoh.
Selalu menyebutkan dungu buat orang lain.
Siapa bung yang menjadi hakim buat kepintaran orang lain?
Kaum intelektual selalu membuka kebenaran dari pihak mana pun.
Berikan Rocky kesempatan.
Untuk berbicara dulu.
Argumentasi orang dengan.
Bilang bodoh, dungu dan.
Itu kan kebiasaan Bung toh.
Dan Bung senang dengan cara seperti itu?
Bung senang menghakimi orang lain bodoh, dungu dan sebagainya.
Kalau udah selesai saya ngomongnya. Oke.
Tidak perlu harus nunggu selesai.
Kalau mau menyangka, sangka saja.
waktu kita tidak banyak
Dungu itu artinya orang yang tidak mampu menghubungkan dua premis supaya tiba pada konklusi.
Barusan you perlihatkan itu.
Saya perlihatkan ulang ya.
Prabowo itu tidak ada yang orisinil itu.
Terus you bilang bahwa emang apa yang orisinil di bumi ini?
Ini kalimat baru.
Apa yang baru?
Saya katakan dalam rangkaian bahwa sejarah adalah pengulangan.
Apa yang baru dalam sejarah?
Kita kembali ke laptop.
Apa yang orisinil.
Sendiri mengutip kalimat saya salah.
Bung Adian, Kita tidak bicara originalitas.
Apa yang baru dalam sejarah?
Jangankan yang baru.
Nya adalah sejarah.
Sejarah selalu berulang.
Apa yang baru dalam sejarah?
Adian, Bung Adian.
ini tidak ada yang baru
Kita kembali ke laptop dulu.
Saya minta waktu satu menit terakhir dari Anda.
Kita bicara mengenai bagaimana metafor logika yang agak mungkin tidak mudah dipahami oleh publik.
Kebanyakan kemudian ini akan menghiasi 7-8 bulan ke depan selama masa kampanye.
Menurut Anda akan seperti apa panorama ruang publik kita?
Ruang publik kita diisi oleh kedunguan memang.
Dan itu faktanya.
Saya berupaya untuk tidak menyebut dungu, tetapi faktanya bertambah terus.
Adian dari tadi lakukan hal yang sama.
Jadi dia berupaya untuk jadi demagog, menghentikan pembicaraan saya.
Supaya dia tidak dijebak di dalam logik yang palsu.
Tadi yang saya sebut adalah baru.
Bukan, bahkan yang baru pun you halangi untuk terbit.
Tapi Andi senang kalau presiden, calon-calon presiden
Pakai metafor-metafor yang kemudian Mengatakan originalitas, saya mengatakan sesuatu yang baru.
Bu mengutip sesuatu yang berbeda dengan apa yang saya sampaikan.
Waktu kita nggak terlalu banyak, Bapak-bapak, silakan.
Sedikit aja, singkat saja. Justru nggak nyambung di situ loh.
Metafor itu adalah kemewahan di dalam diplomasi itu.
Karena itu sekali orang mengucapkan metafor, maka interpretasi akan menggiring dia masuk di dalam satu pletora. Itu.
Sehingga terjadi semacam oke.
Nah sekarang winter is coming itu diterangkan ulang secara konkret dengan contoh di Indonesia.
Jadi buat apa pakai metafor?
Jadi kelihatan bahwa Pak Jokowi itu sebetulnya sepatunya kegedean dan di dalamnya ada pasir.
Baik, Bung Roky. Oke.
Bu Adian, 30 detik dari Anda terakhir.
Bagaimana metafor kemudian dipakai oleh para calon presiden dalam ruang publik.
Ya kita sih menikmati, tapi apakah publik akan happy dengan metafor metafor seperti itu yang dipakai?
Alat ukur happy tidaknya apa?
Kalau dalam situasi ketika di Bali kemarin, semua standing applause.
Bukan soal metafora.
Bentar, enggak dong.
Apresiasi yang muncul dari publik. Publik mana yang mau kita pakai?
Ada tamu yang memaki-maki tuan rumah.
Rocky, biarkan Bung Adian.
Bahwa kemudian apa yang disampaikan oleh Bung Rocky Gerung, dia tidak merepresentasikan siapa-siapa kecuali dirinya.
Tapi bahwa publik yang datang di Bali maupun yang tadi pagi, semua memberikan aplaus luar biasa.
Ya kalau nggak beri gini nih, kalau nggak beri aplaus, nanti pas pampres akan suruh tepuk tangan, itu kan. Baik. Bapak-bapak Iya. Sebentar dong. Ya kan, yang nah. Nah, ini juga.
Ini juga tuduhan yang tidak mendasar. Jangan begitu.
Baik, yang harus Bahwa kemudian Bung bagian dari kelompok yang akan kalah di kemudian hari tidak perlu bersikap sinis seperti itu.